Demi keadilan berdasarkan ketuhanan Yang Maha Esa.
Mahkamah Konstitusi Republik Indonesia yang mengadili perkara konstitusi pada tingkat pertama dan terakhir.
Menjatuhkan putusan dalam perkara persisahan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Diajukan oleh satu nama Haji Ganjar Pranowo SH MIP.
Dua nama Profesor Dr. HM Mahfud MD SHSU MIP.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden dalam pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Dalam hal ini berdasarkan surat kuasa khusus bertanggal 21 Maret 2024.
Memberi kuasa kepada Prof. Dr. Todung M. Lubis SH LLM dan kawan-kawan.
Kesemuanya adalah advokat dan atau konsultan hukum yang tergabung pada Deputi Hukum Tim Pemenangan Nasional Ganjar Mahfud.
Yang bernulis hukum di high end.
Lantai 5 Gedung TPN Ganjar Mahfud, Jalan Kebun Sirih nomor 40 Jakarta Pusat.
Baik bersama sama atau sendiri sendiri bertindak untuk dan atas nama pemberi kuasa.
Selanjutnya disebut sebagai pemohon.
Terhadap satu Komisi Pemilihan Umum berkedudukan di Jalan Imam Bonjol nomor 29, Menteng, Jakarta Pusat.
Dalam hal ini berdasarkan surat kuasa khusus nomor 45 dan seterusnya tahun 2020.
Bertanggal 26 Maret 2024 memberi kuasa kepada Muhammad.
Kesemuanya adalah para advokat dan para asisten advokat.
Yang tergabung sebagai tim pembela pasangan calon presiden.
Dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Selanjutnya disebut tim pembela Prabowo Gibran.
Yang bernama di Sekretariat Tim Kampanye Nasional atau TKN.
Prabowo Gibran di Jalan Letnan Jenderal S. Parman.
Kapling 78 Slipi, Jakarta Barat.
Baik sendiri sendiri maupun bersama sama bertindak untuk dan atas nama pemberi kuasa.
Selanjutnya disebut sebagai pihak terkait.
Membaca permohonan pemohon, mendengar keterangan pemohon, membaca dan mendengar jawaban termohon.
Membaca dan mendengar keterangan pihak terkait, membaca dan mendengar keterangan Badan Pengawas Pemilihan Umum atau Bawaslu.
Membaca dan mendengar keterangan ahli pemohon, termohon pihak terkait Bawaslu.
Mendengar keterangan saksi pemohon termohon pihak terkait Bawaslu.
Membaca dan mendengar keterangan Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Republik Indonesia.
Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Republik Indonesia.
Menteri Keuangan Republik Indonesia dan Menteri Sosial Republik Indonesia.
Membaca dan mendengar keterangan Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu atau DKPP.
Membaca kesimpulan pemohon, termohon, pihak terkait dan Bawaslu.
Membaca keterangan amicus curiae dari petisi Brawijaya atau Barisan Kebenaran untuk Demokrasi.
Tim Pembela Demokrasi Indonesia TPDI dan Pergerakan Advokat Nusantara Perkat Nusantara.
Aliansi akademisi dan masyarakat sipil.
Tonggak Persatuan Gerakan untuk Nusantara atau Topgun.
Pusat Kajian Hukum dan Keadilan Sosial Fakultas Center for Law and Social Justice. Hukum.
Organisasi Kemasyarakatan Dewan Mahasiswa Justisia Fakultas Hukum.
Universitas Gadjah Mada, Badan Eksekutif Mahasiswa Fakultas Hukum Universitas.
Pajajaran, Badan Eksekutif Mahasiswa Fakultas Hukum Universitas Diponegoro, dan Badan Eksekutif Mahasiswa Fakultas Hukum Universitas.
Cinta Pemilu Jujur Adil KCP Jurdil. Memeriksa alat bukti pemohon.
Tersebut adalah sesuatu yang tidak dapat dihindari oleh mahkamah karenanya dianggap saling melengkapi antara satu dengan lainnya.
Kewenangan mahkamah dalam eksepsi, mahkamah berkesimpulan eksepsi tidak beralasan menurut hukum dan mahkamah berwenang mengadili permohonan pemohon.
Tenggang waktu pengajuan permohonan, Mahkamah juga berkesimpulan permohonan diajukan masih dalam tenggang waktu yang ditentukan oleh peraturan perundang-undangan.
Kedudukan hukum pemohon, Mahkamah juga berkesimpulan bahwa pemohon memiliki kedudukan hukum.
Oleh karena itu, eksepsi yang terdapat dalam permohonan aku dianggap tidak beralasan menurut hukum.
Menimbang bahwa oleh karena eksepsi termohon dan eksepsi pihak terkait tidak beralasan menurut hukum, selanjutnya mahkamah akan mempertimbangkan pokok permohonan.
Dalam pokok permohonan, menimbang bahwa dalam permohonannya pemohon memohon pembatalan keputusan KPU 360 2024 tentang penetapan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Dengan alasan-alasan yang setelah Mahkamah cermati, dari keseluruhan berkas permohonan pemohon dapat dirumuskan dan dikelompokkan dalam pokok-pokok alasan sebagai berikut.
Selengkapnya termuat dalam bagian duduk perkara.
Angka 1 sampai dengan 10 dianggap diucapkan.
Terhadap masing-masing dalil tentang ketidakefektifan dan keperpihakan instrumen penegak hukum pemilu tersebut.
Maka mempertimbangkan sebagai berikut.
Dalil pemohon mengenai DKPP melindungi termohon dengan cara tidak mengindahkan putusannya sendiri adalah tidak beralasan menurut hukum.
Sementara itu dalil pemohon mengenai anggapan adanya ketidak efektifan dan tidak netralan.
dan dalil pemohon mengenai anggapan adanya ketidak efektifan dan tidak netralan
Termohon dalam verifikasi dan penetapan pasangan calon yang menguntungkan pasangan calon nomor urut 2.
Sehingga dijadikan dasar bagi pemohon untuk memohon agar mahkamah membatalkan atau mendiskualifikasi.
Pihak terkait sebagai peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024 adalah juga tidak beralasan menurut hukum.
Dalil tentang Presiden Joko Widodo melakukan abuse of power dalam bentuk memanfaatkan anggaran pendapatan.
Dan Belanja Negara atau APBN untuk menjalankan program bantuan sosial yang dipolitisasi.
Dengan tujuan memengaruhi pemilih untuk pemilihan pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2 tidak beralasan menurut hukum.
Dalil pemohon tentang penyalahgunaan automatic adjustment tidak juga Mahkamah berkesimpulan tidak beralasan menurut hukum.
Dalil pemohon mengenai peningkatan pesat pembagian bansos di masa pemilu presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Mahkamah juga berkesimpulan yang sama sebagaimana di permohonan nomor 1 tidak beralasan menurut hukum.
Demikian juga dalil pemohon perihal dengan politisasi yang dilakukan Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan.
Dan kemudian terjadinya politisasi pembagian bansos secara masif di seluruh penjuru Indonesia selama periode pemilu presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Mahkamah juga berkesimpulan tidak beralasan menurut hukum.
Dalil pemohon juga mendalilkan Presiden Jokowi menginstruksikan.
Percepatan pencarian dana bantuan bansos agar bertepatan dengan proses pemilu presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Berupa bantuan dampak fenomena El Nino mulai Januari 2024.
Mahkamah berkesimpulan juga tidak beralasan menurut hukum.
Sementara itu yang terakhir berkaitan dengan penjangkaran atau anchoring ide di masyarakat.
Melalui program bansos pada pasangan calon nomor 2 atau pihak terkait adalah pasangan calon yang didukung oleh Presiden Jokowi.
Menimbang bahwa selanjutnya pemohon mendalilkan nepotisme yang dilakukan oleh pemohon Jokowi.
Dan melahirkan abuse of power yang terkoordinasi.
Melalui Kementerian Negara dan pemerintah daerah, aparat keamanan dan kepolisian negara Republik Indonesia.
Dan Tentara Nasional Indonesia, aparatur desa, serta organisasi atau asosiasi tingkat nasional.
Dan daerah terhadap dalil pemohon aku sebelum mahkamah mempertimbangkan lebih lanjut masing-masing uraian.
Peristiwa atau kejadian yang dijadikan dasar argumentasi oleh pemohon, Mahkamah berpendapat.
Dalil dalil pemohon aku adalah tidak beralasan menurut hukum.
Berkenaan dengan dalil terkait abuse of power baik di tingkat pemerintah pusat, pemerintah daerah.
Dan pemerintah desa yang melibatkan pejabat dan ASN di Kementerian Negara, Kementerian
Dan pemerintah pusat, pemerintah daerah, aparat keamanan dan Polri dan TNI, aparat.
Desa serta organisasi atau asosiasi tingkat nasional dan daerah dalam bentuk memberikan.
Dukungan dan keberpihakan dengan tujuan memenangkan pasangan calon nomor 2, Mahkamah.
Tidak memiliki keyakinan adanya pelanggaran pemilu dalam kegiatan dimaksud serta korelasinya.
Dengan perolehan suara salah satu pasangan calon sehingga mahkamah tidak mempertimbangkan.
Berdasarkan pertimbangan hukum di atas, Mahkamah berpendapat dalil-dalil pemohon aku adalah.
Berdasarkan uraian pertimbangan hukum tersebut di atas, dalil dalil pemohon berkenaan dengan
Nepotisme yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo dan melahirkan abuse of power yang terkoordinasi.
Dengan tujuan memenangkan pasangan calon nomor 2 dalam satu putaran pada pemerintah pusat.
Dan seterusnya adalah tidak beralasan menurut hukum. Menimbang bahas selanjutnya berkaitan dengan pelanggaran prosedur pemilihan umum.
Dalil mengenai siaran pers aku berkaitan dengan siaran pers yang disampaikan oleh Bawaslu dalam.
Perspektif ini atau konteks ini, dalil mengenai siaran pers aku bukan merupakan proses yang
Harus dipermasalahkan lagi karena sepenuhnya merupakan tanggung jawab Bawaslu dan sebagian.
Besar telah ditindaklanjuti. Berdasarkan uraian pertimbangan hukum, menurut Mahkamah dalil-dalil.
Pemohon mengenai adanya pelanggaran prosedur pemilu adalah tidak beralasan menurut hukum untuk.
Seluruhnya. Menimbang bahwa berdasarkan uraian pertimbangan hukum di atas, Mahkamah berpendapat.
Permohonan pemohon tidak beralasan menurut hukum untuk seluruhnya. Menimbang bahwa terhadap dalil-dalil.
Lain serta hal-hal lain tidak dipertimbangkan lebih lanjut karena dinilai tidak terdapat relevansinya.
Oleh karena itu, jika masih terdapat fakta hukum dalam persidangan, baik yang didalilkan atau tidak.
Didalilkan oleh pemohon belum dinilai dan dipertimbangkan, Mahkamah meyakini hal tersebut tidak dapat.
Membuktikan adanya relevansi dengan signifikansi perolehan suara atau hasil yang merupakan prinsip.
Dasar dalam mengungkap perselisihan hasil tentang pemilihan umum sebagaimana diamanatkan dalam.
Pasal 24C ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945. Dengan demikian, putusan yang dijatuhkan.
Mahkamah Aku adalah putusan yang dipandang telah tepat.
Berdasarkan bukti bukti dan fakta hukum dalam persidangan dan telah memenuhi prinsip prinsip.
Hukum dan keadilan sebagaimana dimaksud dalam pasal 24 ayat 1 Undang-Undang Dasar 19.
Berdasarkan penilaian atas fakta dan hukum sebagaimana diuraikan di atas.
Mahkamah berkesimpulan eksepsi termohon dan eksepsi pihak terkait berkenaan dengan kewenangan adalah.
Tidak beralasan menurut hukum. Mahkamah berwenang mengadili permohonan aku.
Permohonan diajukan masih dalam tenggang waktu yang ditentukan oleh peraturan perundang undangan.
Pemohon memiliki kedudukan hukum untuk mengajukan permohonan aku. Eksepsi termohon dan.
Eksepsi pihak terkait berkenaan dengan pokok permohonan adalah tidak berdasarkan menurut hukum.
Permohonan pemohon tidak beralasan menurut hukum untuk seluruhnya.
Berdasarkan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945, Undang-Undang Nomor 20.
Tahun 2003 tentang Mahkamah Konstitusi.
Sebagaimana telah diubah terakhir dengan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2020 dan seterusnya dianggap dibacakan.
Amar putusan mengadili dalam eksepsi, menolak eksepsi termohon dan eksepsi pihak terkait untuk seluruhnya.
Dalam pokok permohonan, menolak permohonan pemohon untuk seluruhnya.
Pendapat berbeda terhadap putusan Mahkamah Konstitusi aku.
Terdapat pendapat berbeda dissenting opinion sebagaimana dalam permohonan nomor 1.
Yaitu oleh saudara, oleh Hakim Konstitusi Saldi Isra, Hakim Konstitusi Eni Nurbaningsih,
Dan Hakim Konstitusi Arief Hidayat sebagai berikut yang menurut kesepakatan para hakim yang bersangkutan.
Dianggap dibacakan. Demikianlah diputus dalam rapat permusyawaratan hakim oleh 8 hakim konstitusi.
Yaitu Soeharto selaku ketua merangkap anggota.

Pada hari Rabu tanggal 17 bulan April tahun 2022.
Yang diucapkan dalam sidang pleno Mahkamah Konstitusi.
Terbuka untuk umum pada hari Senin, tanggal 22 bulan April tahun 2022.
Selesai diucapkan pukul 15 lebih 11 menit.
Waktu Indonesia Barat oleh 8 hakim tersebut.
Dengan dibantu Eri Satria Pamungkas.
Anak Agung Dian Onita, Radian Primanugraha.
Jepri Porkonatan Tarigan, Hani Adani, Ria Indriani, Welma Silalahi, Nurlidia Stefani Hikmah.
Siska Yosepin Sirait, Penny Tripurnamasari, Akmarina Rasika, dan Mukhtar Hadi Saputra.
Adalah panitera pengganti panitera pengganti.
Dengan dihadiri oleh pemohon dan kuasanya.
Pihak terkait atau kuasanya.
Dan Badan Pengawas Pemilihan Umum.
Demikian putusan yang diucapkan oleh mahkamah pada hari ini.
Untuk salinan putusan dapat akan dikirim oleh mahkamah.
Atau selambat lambatnya 2 hari kerja setelah putusan ini diucapkan.
Demikian, terima kasih kepada semua pihak atas perhatiannya.
Mulia Majelis Hakim Konstitusi meninggalkan ruang persidangan.